Ketua DPR RI Setya Novanto Senin siang mendatangi Rumah Sakit Premier Jatinegara, Jakarta Timur.
Pemeriksaan ini membuat Setia Novanto tidak memenuhi panggilan menjadi saksi pengadilan.
Atas kasus KTP elektronik dengan terdakwa Andi Narogong.
Senin siang, Ketua DPR RI Setya Novanto tiba di Rumah Sakit Premier Jatinegara, Jakarta Timur.
Dengan dikawal pihak rumah sakit dan pengawal pribadinya.
Novanto masuk ke dalam rumah sakit melalui tangga darurat rumah sakit.
Kedatangan Ketua DPR di rumah sakit ini untuk melakukan pemeriksaan kesehatan.
Setelah operasi jantung di rumah sakit ini beberapa waktu lalu.
Novanto tidak mengucapkan kata-kata.
Saat masuk ke dalam, dirinya akan memeriksakan kesehatannya ke spesialis jantung.
Hingga saat ini belum ada keterangan baik dari keluarga Novanto.
Maupun pihak rumah sakit terkait pemeriksaan ini.
Pemeriksaan ini membuat Setia Novanto tidak memenuhi panggilan pengadilan Tipikor.
Ia mestinya hadir menjadi saksi atas kasus IKTP dengan terdakwa Andi Narogong.
F. Rizal, Jakarta.